Saya ingat Riza waktu pas di rumah sakit.
Waktu ngejar orang.
Riza pernah dengar.
Kalau orang itu nyebut nama Agus.
Mungkin bos Agus itu Agus Rimba.
Anda nggak diundang dong?
Kenapa Anda nggak diundang?
Apa hubungan Anda dengan keluarga Alfahri itu nggak baik-baik aja?
Hubungan saya dengan keluarga Alfahri baik baik aja.
Kalau masalah anak.
Agak kesulitan untuk ketemu.
Kalau memang Anda baik-baik saja dengan keluarga Alfari, kenapa Anda tidak diundang?
Seperti yang saya bilang.
Masalah psikologi anak.
Anda kan tidak diundang di villa.
Iya kan, tidak diundang kan?
Terus ketika Anda masuk,
Anda nggak ditahan?
Ditahan dong pasti.
gak mungkin dong kalau nggak ditahan
Kan nggak diundang.
Sebenarnya saya datang.
Saya pun diajak.
Untuk ngobrol di ruang tamu.
Hubungan dengan keluarga Alfari.
Saya kenal hampir semuanya.
Asisten rumah tangga.
Bahkan keluarga dari.
Mantan istri saya, Jessica.
Saya kenal semuanya.
Bisa sebutkan siapa aja?
Selain keluarga Alfahri yang Anda kenal?
Gak ada yang mau diceritain juga sih sebenarnya.
Karena kan emang belum berhasil, Ki.
Jadi yang di tempat tato itu orangnya ditanya-tanya nih.
Dan ternyata dia tuh gak punya kontak kelompok yang punya tato rantai bintang itu.
Lah terus habis itu?
Mas Al nanti nyarinya gimana dong?
Buat nyariin Mbak Andinnya.
Ya makanya sekarang.
Pak Bos sama Pak Randy itu masih terus nyelidikin.
Jalan di sekitar situlah pokoknya lah.
Masih nyari-nyari lah.
Gue disuruh balik duluan.
Karena harus jagain Rena.
Kalau enggak mah penjagaan masih ketat ya kan.
Terus mau ke sekolah juga jadi ribet.
Soalnya Pak Riza lagi sakit.
Kagak bisa ikut jagain.
Apa lo ngeliatin gue kayak begitu?
Lu mau bercandain gue lagi lo?
Siapa yang mau bercanda Mbak Mirna?
Orang Kiki gak pengen bercanda.
Oh, gue pikir lagi lu mau candain gue.
Ya udah, gue mau ganti baju dulu, bersih-bersih.
Orang nanya beneran.
Sensitif deh sama orang yang suka cuci muka.
Jadi tadi kan jalannya ke sini ya, Ren.
Berarti kita telusuri semuanya dari sini, Ren.
Ya mungkin kelihatannya sulit ya.
Setidaknya jago udah kita pegang, Ren.
Mudah-mudahan bisa ada titik terang lah. Ya.
Si Jago terus dipantau ya.
Sama jaga terus keluarganya.
Saya akan perhatikan.
Soal detektif swasta gimana, Ren?
Sudah saya hubungin, Pak.
Mungkin nanti malam kita bisa ketemu dengan mereka.
Orangnya Angga yang ada di penjara?
Udah dapat info apa dari Ricky?
Sebentar saya coba cek.
Ada kabar, Pak, sebentar.
Dia bilang kalau ternyata selama ini dibalik Ricky itu adalah Agus Rimba, Pak.
Agus Rimba.
Ya, bisa jadi, Pak.
Kamu tahu Agus Rimba siapa?
Saya nggak tahu, Pak.
Tapi dia bilang, Pak.
Kalau Pak Angga akan mencoba menelusuri tentang orang ini, Pak.
Kita sepertinya harus berpencar ya.
Di situ ada perduaan.
Ada plastik atau sarung tangan atau apa nggak?
Saya ada sarung tangan.
Sepertinya harus kita selidiki, Pak.
Mungkin nanti dengan bantuan detektif kita bisa selidiki siapa pemilik.
sampai jumpa ya
sampai jumpa ya
sampai jumpa ya
Ya.
Aku kangen banget nih sama mama.
Aku harus tetap tenang.
Mau ke mana kok?
Adiknya mau ditinggalin?
Oma lagi istirahat.
Jangan ke sana dulu ya.
Main sama adik dulu ya.
Biar ramean di sini ya.
Demi anak-anak lu, Ndin.
Gue rela ngelakuin apa pun juga.
Karena bagi gue,
Lo, Ndin, adalah sahabat terbaik gue.
Semoga keadaan lo baik-baik aja di sana.
Cepat atau lambat.
Adul juga udah gue suruh jagain si Jago.
Satu-satunya petunjuk kita sekarang.
ini yang ini
Kita ketinggalan di kamar kan?
Nggak di kamar ya?
Bisa masuk ke tangannya.